Untuk mengonfirmasi berita terkini mengenai publik figur yang terpapar COVID-19 setelah pulang dari luar negeri,
Sudah ada Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Kementerian Kesehatan RI, Siti Nadia Tarmizi.
Selamat siang, Bu Nadia.
Selamat siang, Mbak Sarah. Hingga saat ini sudah berapa kasus Omikron dari luar negeri sebenarnya yang masuk ke Indonesia?
Dan apakah di antaranya memang ada keluarga selebriti yang baru saja kembali dari liburan?
Ya, jadi kedatangan salah satu pelaku perjalanan luar negeri kemarin sore ya.
Kita dapatkan ada satu dari negara Turki. Ini ada satu keluarga ya, satu rombongan mungkin yang.
Terdiri dari 13 orang, di mana 6 orang ini pada saat pemeriksaan entry test itu didapatkan positif ya.
Jadi memang sudah ada hasil PCR negatif.
Dari negara Turki saat keberangkatan, tapi pada saat dilakukan pemeriksaan ini didapatkan hasilnya positif.
Dan masih ada sisa rombongan dari keluarga tersebut yang akan datang, tetapi berbeda pesawat dengan yang sebelumnya.
Jadi dari 13 rombongan tersebut, 6 orang terkonfirmasi positif termasuk yang berinisial A tadi.
Saat ini tentunya.
Sesuai dengan aturan kita, walaupun belum didapatkan hasil terkait pemeriksaan SGTF maupun WGS-nya.
Tetapi sesuai dengan aturan kita untuk melokalisir kemungkinan potensi penyebaran Omikron.
Maka semua kasus positif pelaku perjalanan luar negeri harus menjalani isolasi terpusat.
Baik itu di rumah sakit ataupun di Wisma Atlet.
Oke, Bu Nadia, ini apakah dari rombongan selebriti yang tadi kita
Kita sudah diskusikan sebelumnya itu.
Atau kasus general Omikron yang dari luar negeri ini terpantau memang dengan gejala ringan atau seperti apa, Bu Nadia?
Ya, kalau sampai saat ini termasuk juga rombongan yang kita ketahui tadi 6 orang yang positif. Mhm.
Orang merasa keluhannya itu hanya batuk dan pilek ringan.
Nah, ini kembali kami ingatkan kepada masyarakat khususnya.
Baik yang pelaku perjalanan.
Luar negeri maupun masyarakat umum.
Bahwa keluhan batuk atau ringan itu bukan flu biasa.
Kemungkinan besar itu juga adalah COVID-19.
Dan untuk itu perlu dilakukan segera pemeriksaan.
Khususnya untuk masyarakat yang berada di dalam negeri ya.
Karena kita tahu bahwa transmisi lokal terutama di Jakarta itu kita dapatkan 14 kasus.
Dan kita lihat dari pelaku perjalanan.
Luar negeri yang saat ini sudah 256 ya.
Kita identifikasi di mana hanya 15 yang transmisi lokal.
Yang sisanya adalah dari pelaku perjalanan luar negeri.
Dan umumnya merasa keluhannya hanya batuk dan pilek ringan ya, seperti itu.
Nah, itu yang harus kita waspadai.
Oke, Bu Nadia, ini saya ingin mengonfirmasi.
Apakah dari keluarga selebriti ini yang positif COVID-19 ini ada 6 orang?
Atau hanya satu orang, Ibu?
Ya, jadi ada dua rombongan ya.
Karena mereka datang dengan pesawat yang terpisah.
Di mana rombongan yang pertama itu dari 13 orang.
Itu 6 orang positif ya.
Tadi saya sampaikan termasuk yang berinisial A.
Kemudian kita ketahui.
Ada rombongan berikutnya.
Rombongan berikutnya ini 2 orang terkonfirmasi positif.
Jadi ada total 8 ya saat ini yang terkonfirmasi COVID ya.
Karena kita masih tunggu pemeriksaan hasil SGTF-nya maupun WGS-nya.
Untuk memastikan apakah Omikron atau tidak.
Jadi saat ini statusnya COVID positif.
Oke, berarti dari rombongan pertama ini sudah terkonfirmasi COVID-19.
Itu 6 orang.
Dan di rombongan kedua ini ada dua orang.
Yang memang terkonfirmasi COVID-19.
Namun belum tahu varian apa, seperti itu ya Ibu Nadia.
Lalu apa langkah antisipasi yang sudah dilakukan ini?
Sebenarnya untuk mencegah penyebaran Omikron?
Terutama dari pelaku perjalanan internasional yang baru kembali dari berlibur, Ibu?
Iya, jadi sesuai dengan aturan bahwa
Kalau kita temukan hasil yang positif pada saat pemeriksaan kedatangan dengan PCR.
Maka siapa pun juga harus menjalani.

Jadi tidak bisa melakukan isolasi di hotel yang mungkin sudah dipesan sebelumnya ya.
Sebagai hotel karantina.
Ataupun juga hotel-hotel apalagi melakukan isolasi secara mandiri.
Jadi untuk mencegah penularan lebih luas.
Maka kebijakannya adalah semua yang positif harus mengikuti isolasi secara terpusat.
Nah, pilihan untuk melakukan isolasi terpusat ini.
Ada kemudian yang sudah ditentukan.
Ada rumah sakit isolasi.
Oke, baik, terima kasih atas penjelasannya.
Yang hari ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Terima kasih, Ibu.